Yang dia tahu mama.
Gak ada yang lain.
Dia mencintai kamu sepenuh hatinya.
Kamu tega melakukan ini sama Andin.
Demi untuk membela Elsa.
Anak hasil perselingkuhan.
Dia harus menanggung akibatnya.
Dia harus mempertanggungjawabkan.
Jujur saya sendiri.
Ingin melihat Elsa mempertanggungjawabkan.
Apa yang sudah dia perbuat, Pak?
Saran saya lebih baik.
Tidak tahu dulu.
Tentang permasalahan ini, Pak.
Demi kesehatan mama saya.
Rena itu malaikat kecil untuk mama. Buat mama, Rena.
Adalah.
saya sudah berusaha untuk mencari
saya sudah berusaha
Tapi untuk saat ini.
Yang jauh lebih penting adalah kesehatan mama.
Kesehatan mentalnya mama.
Jadi tunggu dulu sebentar.
Jauh lebih baik dari sekarang.
Saya cuma butuh.
Sampai kondisi mama saya stabil saja, Pak.
Baru kita beritahu.
Kalau kalian rasa itu yang terbaik ya.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Papa yang terima kasih sama kamu, Al.
Kamu udah merawat.
Semua itu sudah.
Skenario dari Allah.
Allah punya cara yang luar biasa ya.
Tadi sebelum saya jemput papa.
Untuk dibawa ke rumah sakit ini.
Saya minta Mirna untuk bawa Rena.
Datang ke sini untuk bertemu.
Kamu udah siapin begitu?
Mas Al sudah menyiapkan semuanya.
Sebelum ngobrol sama kamu.
Suruh masuk, suruh masuk. Masuk, Mir. Iya, Pak Bos. Ayo, sayang. Cucu opa. Awas, awas, awas, awas. Opa lagi sakit, hati-hati ya.
Aku
Aku.
Awas, awas, awas.
Papa sakit apa sih?
Jangan sakit dong, Opa.
Aku sedih kalau Opa sakit.
Opa bahagia sekali.
Alhamdulillah.
Terima kasih ya Allah.
Semua penyesalanku bertahun-tahun yang lalu karena tidak bisa melihat cucuku terbayar.
Sudah, terima kasih ya Allah.
Aku ke kantin dulu sebentar ya.
Mau beliin mama.
aku ke kantin dulu sebentar ya mau beli makan malam buat kalian
apa sih ibu
Oh, jadi gitu.
Kalau kamu ART dan mamanya Randy minta kamu berusaha untuk sepadan sama Randy, iya.
Alasan Kiki kuliah.
Karena Kiki mau menyepadankan diri Kiki sama Mas Randy.
Kiki malah lihat Mas Randy sama cewek lain berduaan di Finland Cafe.
Hati Kiki sakit banget perasa.
Yaudah, gini ya, Ki.
Kalau saya boleh saran, ubah tujuan kamu kuliah.
Jadi kamu kuliah bukan untuk Randy.
Tapi kamu kuliah untuk menjadi apa ya?
Supaya membuat kamu menjadi manusia yang lebih baik lagi, ya.
Ubah tujuan kuliah kamu.
Dan soal jodoh itu urusan yang di atas.
Kalau kamu memang berjodoh sama Randy.
Pasti akan dipertemukan dan dipersatukan.
Lihat tuh, Al sama Andin.
Allah yang bekerja.
Gitu ya, Bu Rosa.
Terima kasih ya, Bu.
Kiki jadi lebih agak tenang gitu setelah denger nasihat Ibu Rosa.
Kali aja kamu ketemu jodoh di kampus atau di mana ya kan.
Terus by the way, kamu masak yang bener ya.
Makanannya keasinan semua, saya nggak bisa makan.
Atau Ibu mau Kiki bikinin lagi ya?
Iya, bikinin ya. Saya tunggu.
Masak yang bener.
Diomelin kan sama Ibu Rosa.
Semangat yuk Ki, yuk masak yuk Ki, daripada di.
Pak, udah jam segini belum pulang juga Nino.
Elsa juga gak ada kabar.
Elsa mana? Jam segini dia belum pulang. Ini kan udah malam.
Mama khawatir ada apa-apa sama dia.
Aku mau kamar dulu bentar.
Mama tanyain Elsa, kok dia diem aja?
Apa mereka lagi marahan ya?
Ini sepertinya hubungan mereka makin memburuk.

aduh ada apa lagi sih
nih kita mau ke sana

nih kita mau ke sana

nih kita mau ke sana

Aku.
nih kita mau ke sana
nih kita mau ke sana
nih kita mau ke sana
Bukan cuma lo doang yang tahu. Tapi semua orang bakal tahu.
Apa maksudnya besok?
Tunggu aja besok.
Apa yang sebenarnya akan terjadi besok?
Gue gak sanggup ngebayangin apa jadinya ketika gue ketemu sama Nino.
Kalau Nino udah tahu semua itu.

Bukannya mama udah gak peduli lagi sama aku.
Sa, Mama telepon kamu karena Mama masih peduli sama kamu.
Kalau sebaiknya masalah ini jangan sampai kedengeran telinga Nino dan keluarganya dulu.
Karena Al takut sekali ada apa-apa dengan Ibu Rosa.
Karena Ibu Rosa terlalu mencintai Rena.
Apalagi Rena adalah pelipur laranya Ibu Rosa semenjak Roy meninggal.
Berarti hubungan pernikahan gue dan Nino masih bisa diselamatkan.
Kamu di mana, Sa? Udah pulang kan?
Belum, Ma, aku belum pulang.
Ya udah, kamu pulang ya.
Nggak baik malam malam begini lagi hamil kamu di luar.
Iya, Mama, makasih ya, Mama udah kasih tahu aku.
Kalau gitu, Mama mau beli makanan dulu.
Ya Allah, terima kasih.
Engkau masih mau mendengar doaku.
Kenapa kita nggak nikah besok aja?
Kalau bisa besok, kenapa harus nanti?
Kamu apaan sih, enggak?
Kamu tau gak?
Aku tuh jadi laki-laki yang paling beruntung bisa milikin kamu.
Aku juga gak sabar nggak mau jadi istri kamu. Oh, percayalah sayang.
Calon istri aku yang tercinta lagi ngapain ya sekarang?
Ya siap-siap mau tidur lah.
Masa mau jogging sih? Kenapa?
Kamu tuh kenapa sih jutek banget, gak pernah berubah?
Sebentar lagi kan kita bakal jadi suami istri.
Kalau ngomong itu yang lembut.
Ini contohnya nih.
Ya sayang, ini aku baru mau tidur. Nanti kita ketemu dalam mimpi ya.
Kan gitu kan enak.
Apaan sih kamu tuh lebay deh.
Besok kegiatan kamu apa aja? Mau ke mana aja?
Praktek sore. Oke, kalau begitu nanti pagi jam 6 aku jemput ya.
Jam 6 pagi? Kok pagi banget sih? Mau ngapain? Mau jogging? Atau mau sepedahan?
Udah ya, nurut aja dengerin. Pokoknya jam 6 pagi aku bakalan jemput kamu.
Dan aku berencana untuk nemuin kamu sama seseorang.
Pokoknya nggak usah khawatir ya. Kita ketemu besok, oke?
Angga mau nemuin aku sama siapa ya?
Kok dia jadi main rahasia-rahasiaan kayak gini sih?
Udah kenyang belum? Udah.
Pa, Ma, kami pamit dulu ya.
Udah malam, Rena juga besok harus sekolah pagi.
Papa juga harus istirahat.
Ya, padahal Opa masih kangen banget sama Rena.

Dulu Oma diam saja saat tahu Elsa buang kamu ke panti.
Oma juga sangat merasa bersalah.
Tapi Oma bahagia.
Kamu udah berkumpul bersama mama kamu sekarang.
Dan kamu punya papa sambung yang sangat menyayangi kamu.
Cepat sehat ya, Pak.
Makasih banyak ya untuk semuanya.
Tapi jangan terus bilang terima kasih.
Saya jadi nggak enak.
Kan semua karena Allah.
Papa jaga kesehatannya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rena.

Mama Sarah itu ada di pihak siapa ya?
Tadi dia belain Elsa mati-matian.
Terus di waktu yang bersamaan.
Ya pasti bela Elsa lah, Mas.
Ya mungkin karena naluri seorang ibu.
Kalau aku ada di posisi mama dan.
Misalkan Rena melakukan kesalahan.
Aku pasti akan bela anak aku.
Aku akan melindungi anak aku.
Tapi di satu sisi sekarang.
mama mau beli elsa tapi mama kasihan sama rena

Semoga kita jadi orang tua yang bijak ya.

Gak cuma hanya memberikan kasih sayang sama anak.
Tapi kita juga bisa mengajarkan anak.
Supaya menjadi orang yang baik.
Kok Elsa belum pulang juga ya?
Mama tuh khawatir sama keadaan dia.
Jam berapa ini?
Sepertinya Nino masih marah banget, Ma, sama Elsa.
Lebih baik mama yang telepon Elsa, ya.
Sayang, kenapa kamu baru pulang?
Kamu ke mana aja?
Ya maaf tadi aku jalan-jalan dulu.
Papa sama mama tuh khawatir loh.
Udah jam segini belum pulang-pulang.
Nanti kalau ada apa-apa gimana?
Kamu tuh apalagi lagi hamil, ya.
Sebaiknya kalau kamu pergi, pergi.
Jangan pulang terlalu malam.
Maafin aku ya udah bikin khawatir mama sama papa.
Yaudah kamu istirahat ya.
Sayang, kamu udah pulang.
Maaf ya aku tadi dari.
Kamu gak perlu jelasin apa apa.
Aku juga gak nanya kok kamu dari mana.
Atau sama siapa.
Kamu gak perlu jelasin apa apa.
Aku juga gak nanya kok kamu dari mana.
Atau sama siapa.
Aku rasa untuk saat ini.
Ada baiknya kita pisah ranjang.
Kamu tidur di sini.
Aku akan tidur di kamar tamu.
Mau tidur di kamar tamu, Ma. Hah? Tidur.
Kalau lihat Noh semarah ini.
Apa mungkin ya Elsa selingkuh, Pak?
Kalau Elsa selingkuh.
Mereka selalu mesra kok.
Ya, semoga aja enggak, mah.
Apa benar ketakutanku terjadi?
Apa mungkin saat itu yang kulihat di hotel?
Sehingga Nino semarah ini.
Persoalan Reina belum selesai.
Papa marah besar sama gue.
Masih menghadapi masalah.
itu gua masih pengen
bahkan sama diriku
Ya.
Kenapa
Dulu dengan Andin.
aku di sini
Aku berantakan.
Bahkan terjadi pembunuhan di rumah ini.
Seperti ini lagi.
Apa yang sudah aku lakukan?
Sampai ini terasa seperti hukuman buatku, ya Allah.
Pasti Nino tahu. Nino kan suaminya.
Tapi dia sendiri yang menceritakan ke aku.
Kalau dia hamil.
Dan dia bilang sama aku untuk merahasiakan itu.
Itu semua karena.
Dulu gue fitnah Mbak Andin.
Sekarang Ricky fitnah gue.
Apa ini karma buat gue?
Kalian lelah sekali.
Kita bersih-bersih yuk.
Terus abis itu bobo.
Aku bersih-bersih dulu ya.
Ya udah sana bersih bersih dulu.
Alhamdulillah semuanya baik, Ma.
Semuanya lancar, Papa Surya sehat.
Dan Andin juga udah cerita.
semuanya tentang rena ke papa surya
Gimana, Pak Surya?
Tadi Papa Surya sempat shock.
Dadanya sempat sakit juga.
Ditambah lagi Elsa datang melakukan pembelaan.
Elsa datang. Terus.
Semuanya aman tapi aman.
Setelah itu dokter datang menangani papa dan alhamdulillah papa sudah kembali sehat.
Dan papa juga lega, seneng dengar ternyata cucunya masih hidup.
Apalagi papa tahu ternyata cucu kandungnya adalah Reina.
Dan papa juga udah setuju dengan aku dan Andin untuk keep dulu masalah ini dari Nino.
Kamu gak apa-apa, Din?
Mama tahu kamu pasti keberatan karena pasti kamu ingin semuanya terbuka, jelas ke Nino.
Supaya membuktikan supaya kamu gak bersalah.
Gak apa-apa, Ma. Untuk saat ini kesehatan mama lebih penting dari itu semua.

Apa?

Kamu udah.

Membuang anaknya Andin ke panti asuhan.
Tahu belum lama ini juga.
Kamu tahu dari mana?
Dari panti asuhan.
Yang bicara soal.
Anak yang dibuang sama Elsa 4 tahun yang lalu.
Elsa mengirim anak itu ke sana.
Kenapa kamu gak kasih tahu papa?
Kenapa kamu gak kasih tahu Andin?
Karena kamu mau menutupi kesalahannya Elsa.
Itu.
Aku takut, Pak.
Aku takut.
aku takut pak
aku takut pak
aku takut pak
aku takut pak
aku takut pak
aku takut pak

Dengar berita seperti ini.
aku mau kamu sehat terus
Nih.
Aku mau.
aku takut pak
aku takut pak
aku takut pak
aku takut pak
aku takut pak
Aku tahu.
Andin itu bukan anak kamu.
Pertama kali dia melihat dunia.
Yang dia tahu mama.
Gak ada yang lain.
Dia mencintai kamu sepenuh hatinya.
Tega melakukan ini sama Andin.
Perasaannya Andin tau.
Kamu ngerti itu gak sih?
Elsa itu salah.
Aku ngerti sekali, Pa.
Aku tahu aku salah.
Aku salah sekali.
Aku minta kamu keluar.
Aku gak mau lihat muka kamu.
Kamu tolong keluar.
Kalau enggak aku minta suster untuk keluarin kamu.
Jangan bikin aku sedih.
Papa, Papa, tolong jangan kayak begini, Pak.
Tolong kamu keluar.
Kalau kamu merasa lebih tenang.
Kamu merasa lebih nyaman.
Aku gak ada di sini.
Elsa, ini dosaku ya Allah. Tapi anak-anakku.
masih nehmen beautyclean ya aku
namanya apakah n dicenya onima
ya tidak apa
tetap ber pior lah apaan
ini dosaku ya allah
tapi anak anakku yang menerima kebahitannya